Dalam pidatonya Presiden juga menyatakan Indonesia mempunyai kesempatan besar untuk membangun Indonesia yang inklusif, berkeadilan dan berkelanjutan.
Presiden juga menekankan hukum harus ditegakkan seadil-adilnya tanpa pandang bulu.
Yang ketiga, perlindungan hukum, sosial, politik, dan ekonomi untuk rakyat harus terus diperkuat.
Pemenuhan hak sipil dan praktek demokrasi, hak politik perempuan, dan kelompok marginal harus terus kita jamin.
Hukum harus ditegakkan seadil-adilnya tanpa pandang bulu.
Keamanan, ketertiban sosial, dan stabilitas politik adalah kunci.
Rasa aman dan rasa keadilan harus dijamin oleh negara, khususnya oleh aparat hukum dan